Kamu jangan terlalu gegabah atau emosi ya.
Kita harus mikirin bener-bener cara yang paling tepat supaya mereka tuh jera.
Misalnya masukin semua anak BC ke penjara gitu.
Iya sih, kita sih udah pernah ya ngelakuin itu ya.
Ya udahlah, mudah-mudahan aja Alex sama Black Cobra tuh bisa kapok ya.
Ya tapi jangan buru-buru juga, kamu harus. Ini nggak ada hubungannya dengan Adriana, Om. Ini menyangkut si Boy.
Reva pacarnya Boy dan om papinya Reva. Siapa pun yang dekat dengan Boy akan saya gangguin. Nggak terkecuali Om Iskandar Bey. Reva pacaran sama Boy. Saya bapaknya, saya tidak pernah mendengar dan saya tidak pernah tahu kalau Reva pacaran sama Boy.
Jadi kamu pasti salah. Pasti salah.
Alex tidak pernah salah, Om.
Kalau Om mau selamat, jangan biarkan Reva pacaran dengan Boy.
Karena Boy itu musuh saya. Musuhnya Black Cobra.
Sebenarnya gimana sih perasaan lo sama Tristan?
Kinar gue kan sepupu lo.
Dan gue punya kewajiban buat jagain lu dari orang yang bakal nyakitin lo.
Tadi pas lo masuk ke rumah, Tristan nelfon gue.
Dia pengen ketemuan sama gue.
ya udah terus ketemu
Dia ngobrol sama gue banyak.
Kalau dia bakal bikin lo jatuh cinta sama dia.
Dan pas lu udah jatuh cinta banget sama dia.
Dia bakal ninggalin lu gitu aja.
Bikin lo kelepak kelepak sama dia.
Gue gak percaya.
bener apa ngomongannya tristan
Ya kayak gitu, Tan.
Sekarang aku mau nanya sama kamu.
Apa kamu benar-benar cinta sama aku dengan tulus?
Dan apa kamu.
Aku sama sekali gak ngomong gitu ke dia.
Justru tadi aku bilang ke dia kalau aku itu serius banget sama kamu.
Dan aku gak mau dia sama sekali ngehalangin hubungan aku sama kamu.
Itu doang kok.
Ya, kalau kamu nggak percaya sama aku ya terserah.
Yang jelas aku ngomongnya seperti itu.
Kau mau ilfeel atau gimana ke aku ya terserah kamu deh.
Aku lebih percaya sama kamu kok.
Yang jelas hubungan itu harus didasari sama saling percaya.
Supaya kita lama pacarannya.
Udah malam nih.
Aku harus lanjut pulang.
Aku pulang dulu ya.
Ya dia menyangkal sama semua omongan lo.

Gue sih udah tahu pasti dia bakal menyangkal.
Tapi sekarang tergantung lo.
Mau percaya sama gue apa Tristan?
Dan mulai sekarang gue gak bakalan marah sama lo.
Mau deket deket sama dia.
Aku takut apa yang Boy bilang itu benar-benar terjadi.
Aku gak mau kehilangan Tristan.
Kenapa sih setiap aku sayang sama orang, cinta sama orang tuh pasti.
Pasti selalu ada rintangannya.
Tapi kok belum pulang juga ya?
Tapi kok papi gak ngabarin aku ya?
Tapi kok baru banget pulang?
Papa mau bicara sama kamu.
Papi.
Tadi papi pulang kantor.
Kemudian papi dicegat sama Alek dan teman-teman yang berandalan yang gak punya masa depan itu.
Dan dia kempesin dua ban punya papi.
Dia bilang dia melakukan itu karena kamu dekat dengan Boy.
Bener, kamu pacaran sama Boy?
Alex bilang sama papi bahwa dia akan mengganggu semua orang yang dekat dengan Boy.
Dan karena kamu adalah orang yang dianggap dekat sama Boy, kamu adalah anak papi, maka papi juga diganggu oleh mereka.
Aku emang deket Pi sama Boy, tapi aku gak pacaran sama Boy.
Dan seandainya aku emang pacaran sama Boy sekalipun, aku rasa Alex gak berhak deh kayak gitu.
Dia gak boleh lah ngelakuin hal-hal kayak gitu, apa urusannya sama dia?
Kamu benar, kamu benar sekali.
Alex tidak bisa melarang kamu untuk dekat dengan siapa pun, termasuk dengan Boy.
Tapi bukan itu masalahnya, sayang.
Papi takut ada sesuatu sama kamu. Papi khawatir sama kamu.
Papi tidak takut apa yang dilakukan Alex sama Papi. Papi bisa menghadapi itu.
Tapi yang papi takutkan kamu. Papi takut Alec mengganggu kamu.
Atau bahkan mencelakakan kamu.
Jadi papi minta.
Kamu jaga jaraklah dulu sama Boy.
Karena papi tidak mau kamu celaka. Oke.
Ya sudah, Papi istirahat dulu ya.
Kenapa sih tuh anak gak berhenti berhentinya nyari gara gara?
Kasian juga kalau terjadi apa-apa sama papi.
Kesel sama kamu. Aku tuh lagi kesel banget sama Alex.
Sama Alex. Kenapa lagi sih?
Kamu tau gak, tadi tuh papi aku pulang dari kerja, ya kan?
Tiba-tiba tuh dikempesin bannya sama si Alex.
Keterlaluan banget gak sih dia?
Dan yang bikin aku jadi khawatir.
Aku takutnya dengan kejadian begini, papi aku tuh jadi anti lagi sama kamu, Boy.
Padahal waktu itu kan papi udah sempet izinin aku kan buat ikut model iklan sama kamu.
Nah, takutnya dengan kejadian kayak gini, papi tuh jadi suruh aku ngejauhin kamu lagi.
Alex tuh bener bener keterlaluan ya.
Kayaknya aku harus cari cara deh.
Biar Alex tuh gak kayak gitu lagi sama kamu, sama papi kamu.
Tapi kamu jangan terlalu gegabah atau emosi ya.
Kita harus mikirin bener-bener cara yang paling tepat supaya mereka tuh jera.
Misalnya masukin semua anak BC ke penjara gitu.
Kita sih udah pernah ya ngelakuin itu ya.
Ya udahlah, mudah-mudahan aja Alex sama Black Cobra tuh bisa kapok ya.
Ya tapi jangan buru-buru juga.
Kamu harus pokoknya mikirin rencana itu matang-matang, oke?
Ya mungkin aku mau renungkan dulu sama teman-teman klub aja ya.
Oke kalau kayak gitu.
Tapi ya Boy, aku tuh gak habis pikir deh.
Kenapa sih kayaknya Alex tuh benci banget ya sama kamu?
Gak tau lah, sekarang aku soalnya lagi pusing.
Sepupu kamu itu?
Emang kenapa dia?
Iya, dia tuh lagi pacaran sama Tristan sekarang.
Tristan anak Black Cobra itu.
Tristan ngomong sendiri sama aku.
Kalau dia bakal nyakitin Kinar.
Dan bikin Kinar tuh frustasi kalau aku gak ngejauhin kamu.
Bener ya anak black cobra itu.
Kenapa sih mereka tuh gak ada habis habisnya gangguin kita semua?
Tapi kamu gak usah takut.
Soalnya aku tuh gak bisa jauh dari kamu.
Tapi aku juga gak bisa, Boy.
Ngeliat kamu nanti terluka atau kenapa-napa.
Kalau kamu jauhin aku, baru aku terluka, sayang.
Kita ini kan belum pacaran tahu, nggak boleh gombal-gombal.
Eh, Budi, itu dari hati bukan gombal.